Kalau mereka itu udah terbiasa dekat dengan kamu.
Tapi itu hanya masalah waktu kok.
Dengan kamu menjauhi Anggi dan Bayu.
Dia akan terbiasa tanpa kamu.
Jadi begitu kamu menjauh, mereka pun akan melupakan kamu.
Dan anak saya Rahmadi akan dengan mudah mendapatkan calon ibu.
Ya salam, baru mau saya panggil orangnya sudah muncul.
Kayaknya ibunya Rahmadi udah demen nih sama Romana.
Mudah-mudahan lancar deh perjodohan Rumana sama Rahmadi.
Emang puasa kali ini bawa berkah buat keluarga gue.
Saya ke dalam dulu ya, silakan ngobrol.
Ya, Bu ya. Baru aja saya mau nengokin Anggi nanti sore di rumah sakit.
Ibu rasa kamu gak perlu lagi nengokin cucu ibu.
Ya bukan apa-apa, Rum.
Tapi ibu gak mau hati cucu-cucu ibu itu tersakiti sama kamu.
Karena ibu tahu betul kamu gak mencintai Ramadi kan?
Jadi ibu minta kamu jangan kasih lagi harapan untuk cucu cucu ibu.
Karena kamu gak akan pernah jadi ibu bagi mereka dengan ikhlas.
Saya minta dengan hormat.
Ya, mungkin berat awal-awalnya sih untuk cucu saya.
Kalau mereka itu udah terbiasa dekat dengan kamu.
Tapi itu hanya masalah waktu kok.
Dengan kamu menjauhi Anggi dan Bayu.
Dia akan terbiasa tanpa kamu.
Jadi begitu kamu menjauh, mereka pun akan melupakan kamu.
Dan anak saya Rahmadi akan dengan mudah mendapatkan calon ibu bagi anak-anaknya.
Saya rasa juga cucu-cucu saya akan terbiasa dengan tanpa kamu.
Dan dia mulai menyukai dengan ibunya yang dengan sesungguhnya.
Jadi saya harap kamu mengerti ya, Rum.
Saya melakukan ini untuk menjaga hati cucu-cucu saya.
Ya, memang sih wajar.
Kalau mereka dengan mudah dekat dengan kamu.
Karena sejak almarhum menantu saya itu meninggal.
Hanya kamu perempuan yang dekat dengan ayahnya.
Jadi dia menyukai kamu dan menaruh harap besar terhadap kamu.
Tapi kamu gak bisa memberikannya.
Dan kamu gak perlu khawatir.
Cucu saya akan terbiasa.
Untuk menyukai.
Ibunya yang baru dengan sesungguhnya.
Jadi kamu harus mengerti, Rum.
Ibu melakukan ini.
Apalagi sampai kejadian semalam.
Itu tidak boleh terjadi lagi.
Ngerti kan, Rum?
Rahmadi lo sedih, mata berkaca-kaca. Ketemu sama si Robi ya begitu juga. Sebenarnya siapa sih yang lo
Kenapa sih orang banyak nyakitin hati cucu gue?
Dia belum tahu sih siapa gue.
Lah, bagaimana tahu?
Babe kan nggak tinggal di sini.
Tapi gue gak suka.
Gue gak bisa ngeliat cucu gue tuh disakitin sama orang.
Rumnya aja yang kagak tegas.
Gua gak mau nyalahin si Rumana.
Justru gue mau bikin perhitungan sama orang yang berani nyakitin cucu gue.
Siapa juga orangnya.
Company habis.
Alhamdulillahirobbilalamin.
Udah nih, Bu, kita jalan.
Ya udah, mau ngapain lagi sih?
Ibu ngapain aja di dalam?
Cuma ngobrol sebentar aja kan sama Rumana.
Tapi yang diobrolin soal apa nih?
Udah dibilangin ini soal perempuan sama perempuan.
Gak perlu tahu.
Kata orang bule tuh.
Tapi betul kan?
Ibu nggak bikin ulah macem macem sama Rumana?
Bulan puasa nih, Be.
Ya, ibu cuma ngejalanin tugas dan kewajiban seorang ibu terhadap anak.
Dia bengong.
Nah, sekarang gue ajarin lo teknik pernapasan.
Tarik nafas yang panjang lewat hidung.
Tahan 2 hari.
Kok 2 hari, Kong?
Keluarin pelan-pelan dari mulut.
Emangnya kenapa kong dari mulut?
Kagak boleh dari hidung.
Ya itu namanya teknik pernapasan.
Di olahraga ada teknik pernapasan.
Keluarin dari mulut pelan pelan.
Pipi lo jangan lo kembungin.
Nanya mulu ya kayak pembantu baru.
Emang udah begitu caranya.
Kayak ban kempes.
Walaupun kita puasa, kita kudu tetap olahraga.
Biar badan buger.
Badan jadi nggak lemes kalau puasa.
Iya, puasa di bawah lemes ya lemes.
Puasa dibawa minum biar seger.
Tapi kenapa Engkong bisa tahu, Kong, teknik-teknik olahraga?
Gue kan berkecimpung di dunia herbal, John.
Jadi gue udah harus tahu tuh.
Teknik sakit bagaimana?
Rematik, encok itu sembuhnya bagaimana.
Gue harus tahu.
Nanti kalau lo udah kuasain ini teknik pernapasan.
Kalau lo dikeroyok.
Keluarin tuh mustikanya.
Mesti kabur.
Waalaikumsalam.
Ali Tarmiji, apa kabar?
Mau ketemu Haji Sulam, ada?
Ada di dalam.
Begini mal, ya.
Gue bakal ngasih pinjem.
Duit ke lo untuk nebus anak lo di rumah sakit.
Cuman ada syaratnya.
Syaratnya apa, Ji?
Ya, lu harus ngejalanin hukuman.
Terus lo juga berdua jangan lupa.
Lo tuh berdua udah fitnah Sulam.
Sampai dia masuk penjara.
Kita terima deh.
Kita berdua kagak dijeblosin penjara.
Kita takut kayak si Kardun.
Lu berdua gak bakalan gue kasih musibah.
Syukur deh ji.
Ayah seneng dengernya.
Kita jauh-jauh deh.
Yang namanya penjara.
Hukuman apa aja.
Kita jalanin deh, Ji.
iya gue udah pikir
Iya, gue udah pikirin.
Hukuman yang pas buat lu adalah.
Lu harus ngerawat.
Kebon yang ada di tanah wakaf masjid.
Kagak salah, Ji.
Apa yang salah sih?
Rawatin itu kebon, ya.
Lu bersihin tuh rumput rumputnya.
Ntar pas sholat Id atau Lebaran.
Kan masjid udah bersih tuh kelihatannya.
Enak dipakainya buat sholat.
Kebun tanah wakaf kan luas bener.
Waduh, bulan puasa gini.
Panas-panas disuruh bersihin kebon.
Kayaknya ada yang kagak demen nih.
Sama hukuman yang lo kasih.
Ntar Haji Sulam makin berat ngasih hukumannya.
Kita berdua, cing.
Siap menjalani hukuman.